Tadi saya melihatnya Akila dan Azila video call ya, karena biasanya barengan tapi harus terpisah dulu.
Tapi tadi ya seperti yang sudah diinformasikan, kesehatannya semakin membaik.
Mudah-mudahan juga nanti bisa langsung bermain seperti anak-anak lain.
Mudah-mudahan semakin sehat dan juga segera bisa keluar dari rumah sakit ya.
Agar bisa main seperti anak-anak lainnya, betul tadi kata Anissa.
Nah, ini masih terkait dengan kesehatan.
Dari perusahaan jaminan sosial ini.
Hal ini pun mengejutkan banyak orang karena pasti banyak yang jadi ngerasa.
Sementara itu, Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan
Puan Maharani menyebutkan bahwa tarif baru ini akan berlaku mulai sebentar lagi nih, 1
September khusus untuk peserta golongan penerima bantuan iuran.
Yang pembiayaannya ditanggung negara.
Pemerintah melalui Kementerian Keuangan akan menaikkan iuran.
Untuk semua golongan peserta BPJS Kesehatan.
Hal ini dilakukan demi menutup defisit keuangan BPJS Kesehatan.
Yang diperkirakan berjumlah 28 triliun rupiah.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani menjelaskan.
Usulan kenaikan besaran iuran BPJS Kesehatan itu akan tertuang dalam peraturan presiden.
Menteri Puan Maharani mengatakan draft Perpres tersebut akan ditandatangani oleh dirinya.
Agar kemudian dapat diserahkan ke Presiden Joko Widodo untuk ditanda tangani.
Rencananya Perpres itu akan ditandatangani Presiden Jokowi bulan ini.
Agar dapat berlaku mulai 1 September 2022.
Meski begitu, Puan menegaskan kenaikan tarif per 1 September ini khusus untuk golongan penerima bantuan iuran.
Dan biayanya tetap ditanggung oleh negara.
Sedangkan untuk peserta lain yang tidak termasuk golongan penerima bantuan iuran,
Biaya iuran terbaru akan berlaku mulai 2020 sesuai usulan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Biaya iuran terbaru untuk golongan PBI sengaja dinaikkan lebih awal.
Agar bisa lebih cepat membantu menutupi defisit keuangan BPJS Kesehatan.
Terkait kenaikan tarif iuran BPJS Kesehatan, masyarakat pun memiliki pandangan beragam.
Dari beragam
Anggapan semuanya berharap agar layanan yang didapat dari BPJS Kesehatan bisa lebih baik dan optimal.
Di kelas 2, saya tidak setuju.
Melihat kondisi pelayanan saat ini pun masih kurang gitu.
Dan saya juga memakai BPJS juga jarang-jarang.
Kelas 1. Saya tidak setuju ya, karena terlalu berat bagi saya terlalu berat ya.
Kalau dibandingkan dengan fasilitas yang diberikan. Ya.
Pertama kita harus antri, kedua kadang-kadang dijatah.
Kelas 1, gue setuju intinya, bukan karena apa-apa, simpel aja.
Uang naik, pelayanan juga harus naik gitu lah.
Masih untungnya ada BPJS, gue sendiri berpikir seperti itu.
Karena kita semua tahu biaya untuk kesehatan itu nggak murah.
Kesehatan memang mahal. But
Berikut adalah besaran kenaikan dari iuran peserta mandiri BPJS Kesehatan versi Dewan Jaminan Sosial Nasional.
Dan berikut usulan kenaikan iuran versi Menteri Keuangan.
Tim Liputan, CNN.